Mahkamah Konstitusi masih akan merapatkan soal keikutsertaan Anwar Usman.
Dalam perkara perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU, Presiden dan Wakil Presiden.
Ketua MK Suhartoyo menyebut nama Anwar Usman akan dipertimbangkan di rapat hakim.
Dan akan dikaitkan dengan putusan MKMK.
Suhartoyo mengatakan sidang perkara PHPU akan diketuai dirinya.